Kita ke informasi lain, hujan meteor Lyrid terlihat di langit timur Laut Tiongkok.
Ya, dan ini juga peristiwa ini menyajikan pemandangan yang mempesona.
Betul, dan ini juga terjadi hanya satu tahun sekali begitu ya.
Dan kita juga nanti akan simak informasinya, namun sebelumnya kita simak dulu informasi yang berikut ini.
Ini mengenai bentrok antar warga di Jalan Dewi Sartika, Jakarta menelan korban jiwa.
Selain memburu provokator, polisi berupaya memediasi kedua kubu.
Di lokasi yang berbeda, tiga remaja yang diduga menjadi provokator.
Tawuran di Johar Baru, Jakarta dibekuk polisi dengan barang bukti senjata tajam.
Sementara di Nusa Tenggara Barat, warga mencoba masuk secara paksa ke ruang DPRD.
Karena tidak terima salah seorang anggota DPRD Kabupaten menjalani penggantian antar waktu.
Polres Metro Jakarta Timur masih memburu pelaku dan provokator tawuran.
Yang menewaskan remaja berusia 16 tahun.
Tawuran tersebut terjadi di Jalan Dewi Sartika, Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin sore kemarin.
Hingga saat ini polisi sudah memeriksa 32 saksi yang terlibat dalam peristiwa tersebut.
Meski fenomena tawuran antar warga Kompleks Taman Harapan dengan ex-Batalion Siliwangi.
Telah berlangsung sejak lama, polisi dan tokoh masyarakat setempat.
Terus berupaya menghapus tradisi buruk ini dengan melakukan mediasi.
Kita sudah 32 saksi kita periksa.
32 saksi.
Kemudian korban masih di rumah sakit.
Masih dalam pemulihan.
Kita masih mencari siapa provokatornya.
Selasa sore, polisi berhasil menangkap tiga remaja yang menjadi pelaku tawuran di Johor Baru, Jakarta Pusat.
Tiga pelaku ini ditangkap dengan barang bukti dua senjata tajam, bambu, serta batu.
Ketiga pelaku remaja ini dijerat pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan.
Dan terancam hukuman 5 tahun penjara.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap tiga orang yang diduga menjadi provokator.
Jadi otak intelektual atau provokator. Ya, nanti DPO-nya akan kita sebar di wilayah ini agar kita semua sama-sama membantu untuk bisa menangkap yang bersangkutan. Karena Dari Indonesia Timur, tak terima salah seorang anggota DPRD Kabupaten menjalani penggantian antar waktu.
Puluhan warga Desa Sai, Kecamatan Soromandi, Kabupaten Bima mengamuk di kantor DPRD Kabupaten Bima, Nusa Tenggara Barat.
Selain melempari kantor dewan, seorang polisi juga menjadi sasaran pemukulan warga.
Karena melakukan tindakan anarkis, puluhan peserta aksi akhirnya digelandang ke Mapolres Bima untuk diperiksa.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.